Hujan deras yang mengguyur sebagian wilayah ibu kota.
Membuat sejumlah kawasan di Jakarta Selatan terendam banjir Rabu malam.
Salah satunya di Jalan Arteri Pondok Indah, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Sejumlah kendaraan yang sempat mencoba menerobos banjir berujung mogok mesin.
Sementara beberapa kendaraan lain memilih berhenti sambil menunggu banjir surut.
Selain akibat hujan, banjir yang merendam kawasan ini juga akibat buruknya drainase di kedua sisi jalan.
Kenapa mogok? Kena air 1,5 mobil.
Depan Gandaria City.
Bapak tadi arah mana Pak tadi?
Arah dari Pondok Indah.
Petugas dari instansi terkait mengerahkan satu unit pompa untuk menyedot banjir dan membuangnya ke saluran.
Setelah terendam selama sekitar 1 jam, banjir perlahan surut dan arus lalu lintas di kedua arah sudah bisa dilintasi kendaraan.
Eko Budi, Jakarta.